Memasuki usianya yang ke-6 tahun, CNN Indonesia mendapatkan predikat sebagai media paling dipercaya di Indonesia.
Tak hanya itu, sejumlah prestasi dalam berbagai tayangan televisi juga pernah diraih oleh CNN Indonesia.
Reuters Institute for the Study of Journalism pada Juni 2021 merilis laporan mengenai tingkat kepercayaan publik terhadap berita di media.
Pada sejumlah negara berdasarkan serangkaian jajak pendapat yang dilakukan di enam benua dan 46 negara termasuk Indonesia.
Dilatar belakangi.
Beredarnya beragam teori konspirasi mengenai COVID-19, Reuters Institute melihat bahwa penggunaan media daring termasuk media sosial.
Berperan besar dalam penyebaran informasi yang menyesatkan dan salah ke seluruh dunia.
Di Indonesia, Reuters Institute menunjukkan mayoritas masyarakat ini memanfaatkan sejumlah media dalam mengkonsumsi berita.
Dalam hal ini, media daring termasuk media sosial menjadi sumber berita paling populer.
Terutama untuk kalangan urban.
Dalam laporan Digital News Report 2021 yang dirilis oleh Reuters Institute,
Sementara media cetak menjadi sumber berita paling tidak populer.
Sementara itu, Reuters Institute juga melakukan jajak pendapat terhadap kepercayaan masyarakat Indonesia terhadap berita di media.
Namun, penelitian ini menyebut juga CNN Indonesia mendapatkan tingkat kepercayaan tertinggi sebesar 69.
Terlahir atas kerjasama dengan CNN International.
CNN Indonesia memegang teguh prinsip jurnalisme sesuai dengan standar dan praktik yang dimilikinya.
Inilah yang menjadikan setiap berita yang disajikan oleh CNN Indonesia dipercaya oleh publik.